Memperingati Hari Peduli Sampah, sejumlah karyawan sebuah hotel di Surabaya.
Ramai-ramai melakukan aksi bersih sampah di sejumlah titik taman kota.
Sementara itu, komunitas pecinta alam dan peduli lingkungan turun ke sungai.
Untuk membersihkan sampah di bantaran sungai.
Puluhan karyawan sebuah hotel di Surabaya.
Senin pagi ramai-ramai membersihkan sampah yang berserakan di beberapa titik.
Di Taman Flora dan Fauna Surabaya.
Segala macam sampah, mulai dari ranting pohon hingga sampah plastik.
Satu persatu dipungut.
Selain aksi bersih-bersih, mereka juga melakukan edukasi kepada pengunjung.
Pentingnya kesehatan lingkungan.
Aksi ini merupakan kampanye peduli sampah yang diperingati setiap tanggal 21 Februari.
Hari Peduli Sampah juga diperingati belasan pemuda komunitas pecinta alam dan lingkungan Surabaya.
Mereka melakukan bersih-bersih Sungai Simokalangan.
Yang biasa menjadi tempat langganan banjir.
Mereka rela turun ke sungai yang penuh lumpur untuk memungut berbagai macam sampah rumah tangga.
Dan kemudian diangkut dengan peralatan seadanya.
Aksi ini merupakan wujud kampanye dan sosialisasi.
Agar warga bantaran sungai tak lagi membuang sampah sembarangan ke dalam sungai.